Permohonan gugatan pra-peradilan yang diajukan Bendahara Umum PBNU Mardani Maming. Rabu siang, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan tidak menerima pengajuan pra-peradilan yang diajukan oleh Maming. Hakim Tunggal Hendra Utomo Utama Sutardodo menilai penetapan
Tersangka oleh KPK sudah sesuai hukum. Selain itu, masuknya Maming dalam daftar pencarian orang oleh KPK juga menjadi salah satu alasan penolakan pra-peradilan. Usai pembacaan putusan, tim Biro Hukum KPK memberi apresiasi terhadap keputusan hakim. Di sisi lain, tim kuasa hukum Maming menganggap KPK melakukan sabotase proses keadilan dengan cara
Daftar pencarian orang. Sekarang tiba-tiba tanpa dasar undang-undang, suatu perkara itu pra-peradilannya digugurkan di NO dengan penetapan DPO.
Ini bisa menjadi presiden ke depan.
Jadi DPO kan saja, setelah itu ya pra peradilannya ya tidak diterima kan.
Nah, padahal lagi-lagi tadi saya katakan kami tetap menyampaikan surat.
Yuk sama-sama nunggu putusan.